Kepala Kejaksaan Negeri Cilacap, Jawa Tengah menyatakan pihaknya hanya bertugas mengurusi proses administrasi eksekusi mati di Nusa Kambangan.
Masalah penundaan eksekusi merupakan kewenangan Kejaksaan Agung.
Kita hanya ketempatan, nanti kalau memang mereka akan dilakukan eksekusi, untuk skala administrasi mungkin di Cilacap, tetapi sampai hari ini belum ada.
Terus untuk kunjungan keluarga nantinya kan tidak bisa langsung ke dalam, harus ke Kejaksaan Negeri, itu seperti apa nantinya?
Sekarang sudah dimulai apa belum? Belum.
Belum mulai. Belum ada izin dari kejaksaan juga belum ada.
Ini kenapa Bu ada penundaan-penundaan terus?
Itu kan kebijakan daripada pimpinan pusat. Bukan kita yang menentukan itu. Jadi saya juga nggak tahu kenapa.